Dianggap melanggar standar operasional prosedur atau SOP, Aibda Ambarita, salah satu anggota kepolisian Raimas Backbone Polres Metro Jakarta Timur diperiksa oleh Propam Polda Metro Jaya.
Selain diperiksa, polisi yang terkenal di media sosial tersebut juga dimutasi ke bidang humas Polda Metro Jaya.
Hal ini disampaikan Kepala Bidang Hubungan Masyarakat Polda Metro Jaya, Komisaris Besar Polisi Yusri Yunus, Selasa siang.
Aibda Ambarita dianggap melanggar SOP karena memeriksa telepon genggam masyarakat yang tidak sesuai tugas pokoknya.
Selain itu, kepolisian juga memastikan jika ada temuan pelanggaran disiplin, pihaknya akan memberikan sanksi tegas.
Nanti tunjukin resepnya ya.
Iya. Ada di tas itu.
Oo. Apa yang dilakukan.
Pak Ambarita itu dengan apa?
Selama itu sesuai dengan SOP-nya, boleh saja.
Tetapi Pak Ambarita, saya sekali lagi saya katakan, memang betul, kita akui.
Pak Ambarita itu ada dugaan kesalahan SOP.
Sehingga sekarang ini Pak Ambarita kita lakukan pemeriksaan di Propam.